Beberapa penemuan teknologi yang kini terus menjadi perbincangan dan terus dikembangkan oleh para ahli adalah soal Artificial Intelligence atau AI.
Abah Lala pun tidak kuasa menahan air mata.
Rangkas Bitung itu adalah hanya menambah unit.
Tersedia area yang bisa dimanfaatkan.
Sudah bergabung bersama kami sekarang, malam hari ini adalah pakar hukum pidana, Prof. Hipnu Nugroho.
Jadi ini problemnya sebetulnya tidak sederhana ya.
Di mana orang-orang yang dikatakan ODGJ yang dianggap sampah itu kita manusiakan.
Bahwasanya Danau Tondano itu memiliki 7 nadi ekonomi, penggerak ekonomi di Sulawesi Utara ya.